Pemerintah memprioritaskan zona merah atau daerah yang masih mengalami lonjakan angka penularan COVID-19.
Untuk mendapatkan vaksin COVID-19.
Prioritas berikutnya diberikan kepada zona jingga, kuning, dan hijau.
Vaksinasi COVID-19 juga akan mengikuti proses yang ditetapkan BPOM.
Dan Kementerian Kesehatan sesuai dengan standar WHO.
Menteri BUMN Erick Thohir mengatakan,
Sesuai Perpres nomor 99 tahun 2020.
Vaksin COVID-19 akan diberikan secara gratis untuk tenaga kesehatan TNI Polri.
Mereka yang terdepan dalam pelayanan publik dan penerima bantuan iuran BPJS.
Sementara vaksin berbayar akan didistribusikan kepada masyarakat mampu.
Nah, tentu pada kesempatan ini kami sangat terbuka dengan masukan.
kita juga memiliki beberapa pertanyaan agar kita terus bisa memperbaiki
Agar nanti ketika vaksinnya datang, lalu juga ada proses dari BP POM.
Dari Kemenkes untuk vaksinasi semua berjalan dengan baik.
Dan tentu pemerintah melakukan ini sesuai dengan standar WHO.
Dan juga melakukan tadi data-data yang sangat terbuka atas uji klinis.
1, 2, atau sekarang uji klinis.
Yang ada di Bandung semua datanya terbuka secara transparan. Karena
Untuk menentukan daerah prioritas vaksin COVID-19.
Pemerintah masih mempertimbangkan sejumlah aspek.
Di antaranya jumlah kasus positif, jumlah penduduk, dan luas wilayah.
Pemerintah saat ini sedang melakukan finalisasi untuk menentukan daerah prioritas.
Yang akan memperoleh vaksin dengan mempertimbangkan berbagai aspek.
Seperti jumlah kasus positif, jumlah penduduk, luas wilayah.
Sementara secara persiapan logistik seperti prosedur menjaga suhu vaksin.
Atau cold chain sudah mencapai 97%.
Meski demikian, program vaksinasi nasional bergantung pada hasil uji klinis tahap 3.
Yang masih berlangsung.
Tim Liputan CNN Indonesia.